Macem-macem sama kedaulatan negara IPS.
Gue bakal ambil tindakan.
Please banget ya.
Gue gak mau di cafe itu ada keributan.
Beta saja yang buka buat Nona Riva.
Ribet ah.
Kalian mau apa sekarang, hah?
Kita mau di sini.
Itu untuk nyelesain masalah lo sama Nadif.
Terima kasih atas supportnya.
Kalian keren banget.
Seneng banget gue hari ini.
Gue mau ketemu sama calon mertua gue.
Eh, botol kecap.
Makasih ya udah dateng.
Tante masakin makanan istimewa buat kamu.
Mejanya tumben di sini.
Ibu kapan pindahinnya?
Kan sekarang mau ada tamu spesial.
Ada spesial-spesialnya.
Tante, sekali lagi makasih ya, Tante ya.
Saya jadi nggak enak nih.
Tante sampai repot-repot masakin segini banyaknya.
Tante malah mau minta maaf sama kamu karena selama ini.
Suka marah-marah sama kamu dan ngelarang kamu untuk deketin El.
Santai aja, Tante.
Ya, aku ngerti kok.
Tante kan pasti ngelakuin itu semua untuk melindungi jodoh saya.
Tante setuju kan?
Kalau Michelle itu jadi calon jodoh saya.
Saya akan janji buat jagain dia, ngelindungin dia, dan bahagiain dia.
Tante, boleh kan Tante?
Aku jadi pacarnya Michelle.
Tante gak setuju kamu pacaran sama Michelle.
Pokoknya tante gak setuju kamu pacaran sama Michelle.
Gak mau. Gak mau.
Dapet restu.
Mau.
Gue gak mau.
Udah langsung cocokin tanggal aja.
Tanggal baiknya, Tante, kita pilih aja.
Ibu kenapa sih? Boleh, boleh.
Gak mau. Kenapa sih ngomong kadang-kadang.
Sayang, anaknya baik, lucu, ganteng lagi tuh.
El bilang gak mau ya gak mau.
Tanggal baiknya kita cari aja ya.
Nyebelin, gak mau.
Kamu tidurnya pules banget.
Ini udah jam 6.30, kamu kerja nggak?
Kamu siap-siap gih.
Ibu juga lagi masak ya.
Lagian kenapa sih mesti mimpiin botol kecap?
Beraninya Pak Roy mengkhianati keluarga saya ya.
Apa Pak Roy lupa saat Pak Roy terpuruk dan terjerat kasus hukum?
Cuma saya dan suami saya yang percaya sama Pak Roy.
Bahkan membuat Pak Roy sampai di posisi Pak Roy seperti sekarang ini.
Bahkan Pak Roy membiarkan anak Pak Roy menyakiti anak saya.
Saya pergi sebentar ya, tolong jaga kafe.
Nanti kalau ada apa-apa kamu kabarin saya ya.
Ya, halo. Iya, ini udah mau jalan. Ya, tunggu sebentar ya.
Ya elah, Div, Div.
Biasanya juga otot baja tulang besi.
Sok-sokan minta dipapa lo sekarang sama Riva.

Farel, kalau lo nggak mau gue Papa Nadif, gantian aja.
Oh iya, sini biar gue yang.
Aduh mama he, beta lebih baik tidak usah dipapa sama dia.
Lebih baik beta bajalang sendiri.
Tuh kan, emang dasarnya aja lo modus sama Riva.
Cari kesempatan dalam kesempitan.
Aduh, mama e, Farel.
Supaya ale tahu eh, beta ini tidak lebay.
Dan beta tidak lagi memakai kesempatan dalam kesempitan.
Cuman saja beta lagi beruntung sekali dapat perhatian dari Nona Riva.
Ale harus tahu itu ya. Ya.
Dan satu lagi, ale punya otak itu harus dipakai untuk pandang hal-hal yang positif.
Jangan yang negatif terus, Farel.
Udah kalian tuh ih berantem terus ya, nggak capek, ha? Debat mulu, berisik tau nggak?
Dia gak dateng-dateng loh.
Katanya dia mau ikutan bantuin buat nyelesain masalah ini.
Eh, Rifki juga gak diangkat-angkat.
Eh, itu Rifki.
Rifki sudah datang, Nona.
Eh, Dev, udah siap kan?
Rel, ingat, lu nanti jangan kepancing emosinya di dalam.
Ya gimana ya, Ki? Gua sih nggak mau pakai emosi. Tapi kalau mereka macem-macem sama kedaulatan negara IPS, gua bakal ambil tindakan.
Farel, please banget ya, gue gak mau di cafe itu ada keributan.
Saja yang buka buat Nona Riva.
Ah, ribet ah.
Eh, kalian mau apa sekarang, hah?
Kita mau di sini.
Itu untuk nyelesain masalah lo sama Nadif.